Tumben ini pagi-pagi biasanya ramai kok. Hanya ada Tante Rose dan Suster Mirna aja.
Nah, pertanyaan yang sama. Coba dijelaskan.
Pak Bos lagi ngecek jalan.
Iya, biasalah karena Andin lagi nggak ada, lagi di rumah sakit dan ya mungkin Al merasa ada tanggung jawab, obligation untuk menggantikan.
Ya, tante sih berharap ya semoga dengan Al sering.
Coba aku telepon Nino dulu di luar ya.
Yang jagain siapa?
Andin kan udah tidur, cuma sebentar doang telepon. Gak apa-apa.
Udah, Ma, jangan nangis lagi.
Sekarang kita coba fokus untuk beresin yang terjadi di sini ya.
Mama udah gak bisa mikir apa-apa lagi, No, sekarang.
Mama gak tahu harus gimana.
Mama gak bisa bantu kamu.
Lebih baik besok mama pulang aja ya.
Aku akan berusaha semaksimal mungkin.
Untuk mengembalikan apa yang sudah.
Menjadi perjuangan papa selama ini.
Buat kita semua ya.
Jangan ke mama.
Bukan ke mama.
Mama udah gak tahu harus gimana.
Kalau kayak gini, no.
Mama mohon deh sama kamu ya.
Kamu jangan pergi ke tempat-tempat.
Yang gak ada faedahnya.
Kalau kamu mau nenangin diri.
Bukan gitu caranya.
Kalau kamu mau menenangkan diri kamu.
Kamu sujud ya.
Kamu berdoa sama Allah.
kamu berdoa sama allah
Harus kuat hadapin ini.
Ribet banget sih mau tiduran.
Ini perasaan gue bagaimana ya?
Masuk ke kamar mandi.
Muka lu malah mengkerut.
Ini gimana gue mau tidur?
Kiki gak ada.
Dulu pan gue pernah ngerasain.
Namanya jatuh cinta ya.
Tapi hidup gue dijadiin samsak.
Kalau yang namanya jatuh cinta.
Bahagia kagak, jantungan iya.
Di tengah bolong.
Tuh di siang hari tuh.
Duk, duk, duk, duk, duk, duk, duk.
Tapi kan itu cuma mimpi ya.
Ah, udah deh.
Kalau besok ketemu sama yang namanya Pak Rija.
Stop ganggu hidup gua.
Bikin hati gua deg-degan.
Kerja.
Ganggu banget sih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa dan mama ikut.
Musibah yang menimpa keluarga kamu ini ya, Noh.
Makasih banyak, Pak.
Sekarang gimana keadaan kamu, Noh?
Ya, lagi mencoba.
Menghimpun semua informasi yang ada, Pak.
Jujur aku juga ngerasa salah, Pak, karena.
Kayaknya terlalu fokus sama apa yang ada di Jakarta.
Sampai sampai perusahaan papa yang ada di.
Nggak diperhatikan sama sekali dan.
Seperti inilah yang terjadi.
Papa harap dengan.
Segala kejadian ini kamu tetap bisa sabar ya.
Tetap dampingi mama kamu.
Pasti, Pak, aku akan ingat pesan Papa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Pak, waalaikumsalam Pak.
Ya, Bu Bos.
Ini kenapa sepi ya? Mana Al, anak-anak mana?
Oh, Pak Bos lagi ajak jalan-jalan Rena sama.
Keliling-keliling sini.
Katanya saya nggak usah ikut dulu gitu.
Biar bonding ya.
Ya udah gak apa-apa deh.
Saya seneng loh melihat kedekatan Al sama anak-anaknya.
At least Andin gak ada di rumah, tapi Al bisa menggantikan.
Syukurlah, syukur alhamdulillah.
Selamat pagi, Tante.
Cantik sekali. How's your sleep? Gimana tidurnya? Enak?
Alhamdulillah nyenyak, Tante.
Tumben ini pagi-pagi biasanya ramai kok. Hanya ada Tante Rose dan Suster Mirna aja.
Nah, pertanyaan yang sama. Coba dijelaskan.
Pak Bos lagi ngajak jalan.
Iya, biasalah.
Karena Andin lagi nggak ada, lagi di rumah sakit.
Dan ya mungkin Al merasa ada tanggung jawab, obligation untuk menggantikan.
Ya, tante sih berharap ya semoga dengan Al sering-sering dekat sama anak-anak.
Bisa sedikit banyaknya mengembalikan memori dia.
Emang Mas Al tuh sepertinya benar-benar ingin menggantikan posisi Mbak Andin untuk menjaga anak-anak.
Ya, mungkin dia masih bingung ya.
Maksudnya naluri dia sebagai bapak, pasti dia sedikit banyaknya bisa merasakan itulah.
Ya, jadi semalam tante tuh sempat ngintip Al sama anak-anak.
Nih, susu, Papa buatin susu. Papa buatin susu.
Papa buatin susu.
Susunya diminum dulu.
Tante melihat itu dari balik pintu.
Sebenarnya bisa aja sih tante ya menenangkan anak anak.
Dia berikan susu ke Askara, kemudian menimang-nimang sampai akhirnya Askara menjadi tenang.
Pinter, anak pinter. Jagoannya papa.
Temenin kakak Rena pipis dulu ya.
Dan tante juga bangga.
Pada saat menenangkan Askara, tiba-tiba Rena kebangun.
Dia pengen ke toilet.
Eh, tapi ternyata bisa.
Dia membawa Rena ke kamar mandi sambil menggendong Askara.
Benar-benar bonding yang luar biasa.
Ya, jadi gitu.
Jadi sebenarnya apa ya?
Dan feelingnya dia, intuisinya, rasa sebagai ayah itu masih ada.
Dan nggak ada berubahnya sama sekali sebelum kejadian menghilangnya Al.
Moga-moga dengan sering sama anak-anak memorinya bisa cepat kembali ya.
Iya, kita semua juga berharap ya agar Mas Al bisa cepat pulih lagi ingatannya.
Makanya tante ngeliat begitu, aman lah kayaknya ninggalin anak-anak ya ada Al.
Jadi tante abis ini mau ke rumah sakit.
Gantian jagain Andin.
Iya tante, nanti juga kalau boleh setelah aku kelar meeting di luar.
Aku boleh ke rumah sakit juga ya, Tante?
Oh ya boleh dong, temenin tante juga ya sekalian.
Ya udah, kamu pokoknya selesaikan urusan pekerjaan kamu nanti.
Kamu bisa susul tante.